Baik, Pak Ustadz.
Anak muda mah.
Sudah diwakili sama orang tua.
Kalau mau jalan, jalan saja.
Kalau gitu aku mau pergi dulu ya.
Jangan ngebut, Sobri.
Dengan pakaian kamu seperti ini jadi lebih cantik dan sopan.
Saya nanti bentar lagi mau pergi haji ke Mekah.
Ya kalau Entin sudah berpakaian seperti ini.
Kalau kita sudah jadi muhrim, waduh, kita bisa naik haji sama-sama.
Kamu harus segera belajar agama ke rumah saya.
Supaya tahu tata cara berhaji.
Belajar ngaji cepat-cepat.
Supaya bisa tahu tata cara berhaji.
Iya, Pak Ustadz. Ustadz.
Ceng.
Kamu teh tuan rumah.
Kamu yang masuk duluan.
Kalau mau cari suami teh.
Cari yang sudah berpengalaman.
Jangan seperti Aceh.
Iya, dia ngurus anak saja tidak becus.
Anaknya masih kecil.
Repot nanti jadinya.
Kamu tidak ada yang perhatikan.
Kalau pilih suami teh.
Yang sudah kenyang.
Makan asam garam kehidupan.
Suami yang paham.
Ke jalan yang benar.
Kayak Pak Ustadz maksudnya.
Oh, saya tidak bilang begitu.
Tidak bilang begitu.
Omongan Yoyo ada benarnya juga.
Kamu teh urus Suha.
Ini juga lagi diurus, Pak Ustadz.
Ada Entin sama Pak Ustadz juga.
Kamu keluar sana.
Aceh kan mau nemenin tamu biar.
Hormatin tamu juga, Mak.
Kalau orang tua ngomong.
Iya, kamu di pintu saja.
Jangan emosi-emosi atuh, Mak.
Nanti gak sembuh sembuh.
Katanya teh harus banyak istirahat.
Sudah harus banyak istirahat.
Ya habis bagaimana, Met?
Kerjanya keluyuran terus.
Mak, emak udah minum obat?
Udah makan apa belum?
Tahu tuh si Aceng.
Dari tadi disuruh beli bubur ayam.
Belum datang juga buburnya.
Udah Aceng beliin ini, Mak.
Aceng taruh situ.
Aceng teh masih muda.
Belum bisa ngurus perempuan.
Tapi kemampuannya mah.
Apa lagi sih?
Saya tertarik sama bisnisnya Idan, Jang.
Kamu gak takut, Sep?
Jangan-jangan Kang Aceng itu benar.
Idan itu lagi pinjam uang.
Karena nggak ada yang ngasih.
Dia teh pura-pura bisnis.
Si Tatang teh ketipu.
Jadi Idan itu pinjam pakai bunga?
Tabungan Lebaran kamu ludes.
Kita mah bukan kayak Kang Dadang.
Mereka teh uangnya banyak.
Hilang 2 juta.
Pusingnya juga sebentar.
Pulang dulu ah.
Terima kasih banyak udah jenguk.
Entin juga makasih.
Iya, Kang Aceng.
Pak Ustadz juga makasih, Pak.
Yaudah saya duluan ya, Ceng.
Mau ke mana, Entin?
Mau ke pasar?
Biar akang anterin.
Tunggu Pak Ustadz pulang dulu.
Entin mau ke mana?
Kalau mau ke pasar ntar akang yang anterin aja.
Biar Pak Ustadz pulang dulu.
Pak Ustadz mau nganter Entin?
Naik motor saya aja.
Saya tidak biasa naik motor, Dang.
Ya udah kalau gitu motor saya bisa bertiga.
Supaya di perjalanan barangkali dia mau tanya-tanya soal agama.
Bagus itu.
Entin belajar agama aja sama Pak Ustadz.
Belajarnya tiap hari nggak apa-apa.
Nanti saya antar tiap hari juga tidak apa-apa.
Dadang betul.
Berlomba-lomba dalam kebaikan.
Nganterin kamu setiap hari belajar ngaji di rumah saya.
Itu pahalanya besar dang.
Itu juga saya niatnya begitu.
Tin, kamu pulang duluan aja ya.
Soalnya ada yang mau jenguk emak.
Nanti Akang jemput di warung ya.
Cu, kebetulan kamu datang.
Emak teh baru aja mau makan siang.
Disuapin sama kamu pasti dia senang.
Iya, Pak Ustadz.
Nya, nya, nya, silakan, silakan.
Yang sakit masuk berkahnya si Aceng.
Waduh, menang banyak nih anak.
Bentar lagi ada dokter Clara lagi.
Agama tidak boleh cuma sekedar lumayan.